Rapat paripurna DPRD DKI Jakarta yang digelar Kamis siang mendadak ramai.
Karena tampak seorang anggota DPRD wanita terekam kamera sedang asik bermain game saat rapat.
Anggota DPRD ini asik bermain game dengan perangkat elektronik.
Yang saat membahas rapat pertanggungjawaban APBD DKI Jakarta untuk tahun 2020.
Anggota DPRD tersebut mengaku bukan bermain game yang memiliki unsur judi.
Melainkan tengah bermain game. Paripurna tadi kan.
Molornya cukup panjang. Hmm. Karena nunggunya agak panjang, maka yang bersangkutan main game, gitu loh. Itu yang pertama. Yang kedua, yang bersangkutan mengatakan bahwa itu bukan main slot, tapi main game. Dan yang ketiga, posisi ketika paripurna, posisi apa namanya, iPad-nya itu kan nggak di depannya yang bersangkutan.
Tapi di samping karena dia mendengarkan paripurna.